Penjamretan di Desa Sumber Kejayan, Jember berakhir di sebuah jalan buntu. Pelaku yang
Tertangkap langsung dikeroyok massa. Pelaku sebelumnya lari dari kejaran massa usai merampas.
Kalung emas milik seorang ibu rumah tangga. Saat dijambret, korban langsung berteriak hingga menarik.
Perhatian warga sekitar. Kan saya niatnya mau ke warung beli tahu. Pulang dari warung itu, pulangnya langsung.
Dari belakang orangnya langsung dijambret, Lari. Apa? Yang dijambret apa? Lari. Yang dijambret apa, Bu? Kalung. Saat pemeriksaan,
Di Mapolsek Mayang Kamis siang, pelaku berdalih aksi nekatnya karena tidak memiliki uang untuk membayar.
cicilan ke bank namun dari catatan warga sekitar kemarin di jember berakhir kejar di jembatan kemarin
Pelaku ternyata pernah mencuri handphone di Kecamatan Sumbersari beberapa bulan.
Yang lalu. Andi parkir etan aku yo kelangan. Terbawa emosi, sejumlah pedagang dan pembeli pasar Ngronggo, Kecamatan Kota Kediri,
Menggedor pintu dan jendela kantor pasar ingin meluapkan amarahnya pada seorang pelaku pencurian.
Cabai. Diketahui di dalam ruangan kantor, pengelola dan petugas sedang mengamankan seorang pria yang
diduga mencuri cenderungan kecemasan dan kejadian dari pelaku yang dianggap untuk mencuri handphone di jember
Rupiah milik salah satu pembeli. Menghindari amukan massa, petugas membawa
Terduga pelaku ke Mapolsek Kota Kediri. Namun setelah mediasi, amarah berubah rasa kasihan.
Korban akhirnya mengikhlaskan dan menyerahkan cabai miliknya kepada pelaku. Harga cabai merah.
Di pasar tradisional Kediri memang tengah melambung tinggi, 60.000 per kilogram, naik.
Tiga kali lipat dari harga normal berkisar Rp20.000 per kilogram.
Nasib seorang kontraktor di Kota Madiun, Jawa Timur ini sungguh apes. Uang tunai 150 juta rupiah.
Yang baru diambil dari bank hilang digasak pencuri modus pecah kaca. Terlihat dari olah TKP, kaca mobil.
Kursi penumpang bagian depan pecah, sementara uang tunai 150 juta rupiah berada di kursi penumpang.
Depan. Saat pencurian terjadi, korban sedang berada di dalam kantor sepulang dari bank mengambil uang.
Petugas masih menggali keterangan dari sejumlah saksi di lokasi pencurian. Tim Liputan CNN Indonesia.